Libur Natal dan Tahun Baru, Jasa Marga mencatat ada 2.518.000 kendaraan yang kembali ke ibu kota lewat 4 gerbang tol.
Dengan banyaknya jumlah kendaraan yang kembali ke Jabodetabek usai libur Natal dan Tahun Baru,
Tentu juga berdampak signifikan terhadap meningkatnya volume kendaraan di Jakarta.
Terutama pada pagi hari saat aktivitas kerja dan juga sekolah sudah kembali normal.
Sejumlah ruas jalan terpantau macet, tak terkecuali di kawasan Cawang, BNN, Jakarta Timur ini.
Laju kendaraan tersendat di ruas Cawang MT Haryono, depan gedung Badan Narkotika Nasional pada Selasa pagi.
Kawasan ini merupakan titik temu kendaraan dari arah Halim, Uki, dan Kalimalang.
Yang akan menuju ke arah Gatot Subroto.
Kemacetan terjadi selain karena menyempitnya ruas jalan dampak pembangunan proyek LRT.
Juga karena banyaknya kendaraan yang melintas.
Sejumlah pengguna jalan menilai lalu lintas di Jakarta dalam 2 hari terakhir.
Cenderung lebih padat dibanding sebelum libur Natal dan Tahun Baru.
Lebih macet, lebih padat karena anak sekolah udah mulai aktif.
Dan libur panjang kemarin kan dimulai dari hari Senin kemarin udah mulai masuk lagi.
Macetnya di pagi hari aja gitu.
Jam 9 ke atas ya udah enggak gitu.
Lebihnya normal ya. Normal lah.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Sambodo Purnomo Yogo mengakui.
Jumlah kendaraan di sejumlah jalan protokol meningkat meski belum diketahui angka persentase kenaikannya.
Menurut Sambodo, kemacetan yang terjadi terutama pada pagi hari disebabkan sudah normalnya aktivitas karyawan.
Skema yang dilakukan untuk mengurai kepadatan lalu lintas sejauh ini di antaranya.
Menambah personil kepolisian, dan tetap memberlakukan sistem ganjil genap di 13 ruas jalan.
Meski demikian, Sambodo menyatakan akan menambah jumlah ruas ganjil genap jika kemacetan bertambah parah.
Ada kemungkinan juga nanti kita rapatkan dengan instansi terkait.
Bisa saja nanti titik ganjil genap yang saat ini ada 13 titik, bisa saja nanti kita tambah menjadi.
25 titik sebagaimana diatur dalam peraturan gubernur.
Kembali normalnya aktivitas warga pasca libur Natal dan Tahun Baru juga terlihat di moda transportasi publik.
PT KAI Komuter Senin pagi mencatat pada hari pertama kerja.
Ada 145.977 orang menggunakan KRL di seluruh stasiun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.